Lalu bagaimana kita bisa terhindar dari berbagai modus kejahatan siber?
Akan kita tanyakan langsung kepada pakar keamanan siber Alfons Tanujaya.
Selamat malam, Pak Alfons.
Selamat malam, Caca.
Pak Alfons, tadi kita memang sudah mendengar bersama-sama bagaimana cara kerja modus baru tersebut.
Namun saya ingin bertanya kembali kepada Anda untuk dijelaskan lebih dengan seksama.
Sebenarnya bagaimana cara kerja modus kejahatan siber yang terbaru dengan mengirimkan file APK ini, Pak?
Ini sebenarnya merupakan perkembangan dari rekayasa sosial.
Kalau sebelumnya kan penipu memalsukan diri sebagai petugas bank lalu meminta OTP.
Kelihatannya masyarakat sudah menyadari ini.
Dan sangat sulit mereka mendapatkan OTP dengan penipuan yang cara seperti ini.
Sehingga mereka lalu mencari metode baru.
Metode ini dari sisi rekayasa sosial sangat sangat mengejut.
Ya, karena mereka sangat cermat sekali dan sangat tepat sekali mengena kepada sasarannya. Mengapa?
Karena memang kita tahu bahwa sekarang ya apa yang nggak terima paket gitu loh.
Lalu kalau terima paket kan memang kita harus lihat foto paketnya.
Dan kalau kita dihubungi oleh orang asing, itu mengaku sebagai kurir pengantar paket.
Itu kan hal yang lazim gitu loh.
Nah, hal itulah yang digunakan sebagai rekayasa sosial.
Sehingga mereka bisa mendapatkan SMS yang isinya OTP.
Itu digunakan untuk mengakses akun mobile banking.
Dengan hanya memiliki OTP dari SMS ini tidak cukup untuk mengakses mobile banking.
Karena butuh user ID, password, dan PIN.
Nah, ini sebenarnya erat kaitannya dengan penipuan kira-kira 6 bulan lalu.
Nah, ada bank pemerintah yang dipalsukan juga bahwa.
Transfer 150.000 per bulan.
Kalau tidak mau.
Nah, itu sebenarnya yang terjadi 6 bulan lalu.
Itu mendapatkan user ID.
Hari ini dapat OTP-nya.
Nah, jadilah mereka bisa mengakses.
Melakukan transfer dana.
Jadi sebenarnya ini si file APK itu.
Melengkapi penipuan beberapa bulan yang lalu itu?
Demikian Pak Alfons.
Jadi file APK ini hanya mendapatkan SMS OTP.
Sedangkan untuk mengakses mobile banking,
Anda butuh user ID, password, dan PIN transaksi.
Jadi ini merupakan satu keterkaitan.
Jadi mereka sebenarnya sudah memiliki data.
Menurut pengamatan kami.
Usaha 6 bulan yang lalu sampai hari ini.
Berhasil mendapatkan database yang banyak sekali.
Username, password, dan PIN transaksi.
Tetapi mereka nggak bisa apa-apa.
Karena kan nggak punya OTP-nya untuk mindahin account.
Ke telepon lain atau ke nomor handphone yang lain gitu.
Nah, dengan adanya rekayasa sosial ini kemarin.
Apalagi ada yang memalsukan sebagai dari PLN atau dari mana.
Itu mereka berhasil mendapatkan OTP ini.
Dan ya akan dilakukan langsung menguras rekening korbannya ya.
Banking ini.
File APK ini sendiri sebenarnya apa sih kalau tadi disebutkan oleh Pak Alfons?
Untuk kemudian mendapatkan OTP.
Sebelumnya kita juga beredar informasi bahwa ini adalah sebuah aplikasi.
Yang bisa terinstall otomatis.
Apakah ia bisa terinstall otomatis tanpa korban mengetahuinya?
Dan apakah semua file APK ini kemudian berbahaya, Pak Alfons?
File APK ini adalah aplikasi yang bisa diinstal di handphone Android.
Sebenarnya dari sistem Play Store sudah kita mengamankan.
Apk yang dikirim melalui WhatsApp ini.
Itu bisa diinstal jika usernya menyetujui.
Jika usernya tidak menyetujui, itu tidak bisa diinstal.
Itu poin pertama.
Jadi memang kita harus menghindari.
Mudah menerima file lalu melakukan install lalu memberikan persetujuan.
Jadi ada proses persetujuannya.
Jadi tidak semena-mena.
OTP-nya itu tidak benar.
Jadi itu harus melalui proses KPK-nya.
Apakah Anda yakin mau menginstal aplikasi dari luar Play Store?
Padahal itu kan sudah sangat berbahaya.
Biasa orang kan nggak curiga.
Yakin, lalu dia klik next.
Lalu ditanya lagi.
Apakah Anda benar mau memberikan akses SMS kepada aplikasi ini?
Nah, mungkin karena tidak curiga.
Dikira benar dari clear.
Ya kan? Lalu disetujui.
Dengan hal ini maka otomatis ya.
SMS akan bisa diambil dan tangkap dari penipunya.
Dalam hal yang pasukan kurir ini.
Kirimkan ke Telegram.
Lalu kami lihat.
Perkembangan lain dikirimkan ke website dan ke sarana lain.
Jadi intinya jangan install APK.
Lalu yang kedua.
Lihat persetujuan kita di handphone.
Aplikasi apa saja yang memiliki hak akses.
Jika mencurigakan atau tidak kenal.
Segera di delete aplikasinya.
Atau misalnya mobile bankingnya memiliki dana yang banyak.
Menggunakan handphone yang terpisah.
Dan handphone yang terpisah itu.
Jangan digunakan untuk install aplikasi apa pun.
Itu artinya berarti mobile banking sebenarnya aman ya.
Karena ada keamanan yang berlapis itu tadi ya Pak?
Sebenarnya ada himbauan kami juga.
Untuk bank penyelenggara mobile banking.
Security itu yang baik adalah.
Jika orang yang paling awam itu aman.
Jadi jangan security itu.
Kalau orang IT aman.
Orang yang paling tidak mengerti aman.
Nah, itu yang harusnya terjadi.
Jadi ini kita perlu soroti juga.
Sistem dan prosedur diterapkan dengan baik.
Walaupun user ID, password, dan PIN transaksi.
Dan OTP diketahui.
Jika bank menerapkan sistem yang baik.
Itu nggak bisa diambil alih akunnya.
Karena bank harus menerapkan.
Kalau mau pindah nomor HP,
Atau mau pindah HP.
Harus ke bank.
Nah, itu yang.
Nah, kalau saya amati.
Ada beberapa bank yang menerapkan fitur ini.
Sehingga walaupun bocor OTP-nya.
Walaupun bocor username, password, dan PIN-nya.
Itu diambil, kenapa?
Harus ke bank.
Harus ke bank, kamu kan harus kasih lihat KTP.
Harus kasih lihat hal lainnya.
Hal ini mungkin menjadi evaluasi juga.
Untuk bank penyelenggara mobile banking.
Dan saya harapkan OJK juga bisa.
Sampai masyarakat takut.
Lihat teknologi, lihat mobile banking.
Waduh ini uangku gampang hilang nih.
Lalu mereka takut nggak mau pakai lagi.
Nah, padahal kita kan mau di digital life ini.
memberikan keamanan terhadap ekonomi
Terhadap ekonomi Indonesia.
Jadi saya harapkan hal itu ya.
OJK menerapkan standar yang baik.
Yang terbaik.
Dan paksa semua bank yang menggunakan mobile banking.
Menerapkan standar minimal itu gitu loh.
Akses ke data pribadi itu yang kemudian diambil.
Oleh file APK tersebut kan ya.
Pak Alfons, dan itu yang harus dijaga.
Sebenarnya selain data pribadi, PIN.
Dan lain sebagainya itu.
Apalagi yang bisa diambil oleh file APK ini, Pak Alfons?
Kpk ini sebenarnya merupakan satu program.
Jadi kalau korbannya memang menyetujui.
Ya, dia bisa melakukan banyak hal.
Di dalam kasus ini.
Hanya pertama melakukan akses terhadap SMS.
Dan mengirimkan. Itu kuncinya.
Karena maksudnya tuh memang itu sasaran utamanya.
Mereka memang ingin uang dari korbannya.
Nah, sebenarnya kalau melakukan banyak hal.
Bisa memata-matai.
Mau menjalankan program untuk melakukan capture.
Atas mobile banking atau yang lain bisa.
Tetapi dalam kasus ini yang kami amati.
Penipunya fokus sekali untuk mendapatkan SMS OTP.
Kenapa? Karena dia udah dapat.
Lainnya dari aksi penipuan sebelumnya.
Jadinya salah satu hal yang penting adalah.
Korban ataupun masyarakat.
Sadar untuk tidak memberikan izin atau akses.
Itu ya Pak Alfons?
Ya, satu, masyarakat harus sadar.
Memberikan izin dan melakukan install dengan aplikasi.
Hal kedua, penyelenggara sistem keuangan harus menerapkan.
Karena yang terbaik.
Andaikan datanya bocor, andaikan SMS-nya bocor, OTP-nya bocor.
Tetap dananya aman. Nah,
Kan tenang gitu loh.
Hal itu yang kita harapkan.
Dan hal itu tidak sulit.
Hanya menambahkan satu proses tambahan.
Kalau mau ganti handphone atau mau ganti nomor handphone.
Anda harus ke bank ketemu CS-nya.
Atau Anda harus ke ATM masukkan ke ATM.
Pentingnya lalu dapat user ID baru gitu.
Nah, dengan begitu kan.
Karena dia nggak punya kartu ATM-nya.
Dia mana berani ke CS banknya.
Malah ditangkap ada kan.
Nah, ini penipunya bisa melakukan ini kan? Kenapa?
Tanpa perlu ke CS, tanpa perlu ke ATM.
Dia bisa memindahkan akun mobile banking itu ke nomor lain gitu.
Nah, itu sebenarnya salah satu kunci yang perlu kita perhatikan.
Dan itu sebabnya kita menghimbau dari Bank Penyelenggara Mobile Banking, OJK.
Itu penegak hukum.
Kalau ada kasus juga.
Kita menjadikan ini sebagai pertimbangan.
Jangan masyarakat ini yang dijadikan korban disalah-salahin terus.
Memang masyarakatnya salah.
Tapi penyelenggara mobile banking juga salah.
Jadi salahnya 50-50.
Kenapa? Tujuan saya bukan supaya mereka rugi.
Supaya mereka menerapkan security dengan baik.
Baik, Pak Alfons, bahwa penyelenggara ini harus menyediakan keamanan yang terbaik.
Dan yang terbaik adalah orang yang paling awam ini aman.
Untuk melakukan apa pun di dunia digital.
Seperti itu ya, Pak Alfons.
Terima kasih telah bergabung bersama kami malam hari ini.
Pakar Keamanan Siber Alphonse Tanujaya.